Sebuah mobil pribadi terekam video amatir setelah menerobos jalur bus Transjakarta.
Di ruas arteri Pondok Indah, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Kamis malam.
Tak hanya itu, video yang viral di media sosial ini menunjukkan aksi pengemudi mobil.
Juga menghalangi laju sebuah ambulans.
Aksi tak terpuji ini pun mendapat tanggapan dari masyarakat luas.
Dan juga relawan pengawal ambulans yang memastikan faktor kecepatan menjadi krusial.
Saat ambulans sedang membawa pasien.
Seperti diketahui bahwa ambulans, polisi, dan mobil pemadam kebakaran.
Mendapat prioritas di jalan raya ketika menjalani tugas.
Hal ini tertuang dalam Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2009 pada pasal 130.
Tentang kendaraan yang mendapat prioritas di jalan raya.
Sayangnya, hingga saat ini pihak polisian belum memberikan keterangan.
Terkait peristiwa yang sudah viral di media sosial ini.
Budi Tanjung, Jakarta.